Sejak 5 Juli lalu terdapat aduan warga mengenai kucing-kucing yang mati di wilayah RT 12 RW 05.
Kelurahan Sunter Agung, Kecamatan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dinas Ketahanan Pangan Kelautan dan Peternakan DKI Jakarta.
Mengambil sampel bangkai kucing atau kadaver pada 11 Juli 2022.
Dan dilakukan nekropsi dan pemeriksaan patologi di Pusat Pelayanan Kesehatan Hewan dan Peternakan.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Peternakan DKI Jakarta Suharini Eliawati mengatakan,
Hasil laboratorium menyatakan tidak ditemukan racun pada organ dalam kucing.
Tapi ditemukan cacing di lambungnya.
Namun untuk penelitian lebih lanjut, Dinas KPKP melakukan investigasi bersama Balai Besar Veteriner Kementerian Pertanian di Subang, Jawa Barat.
Di mana dilakukan pengambilan sampel darah dari 10 ekor kucing yang masih hidup.
Untuk mengetahui penyebab kematian kucing yang beruntun.
Hasil nekropsi dan patologi anatominya.
Itu organ dalamnya dalam kondisi yang normal, bagus.
Tetapi memang ditemui cacing di lambungnya.
Tapi kan kita masih akan melakukan tindak lanjut.
Dalam hal ini kami Pemprov DKI Jakarta menyambut baik atas aduan tersebut.
Kemudian masyarakat di sini juga sangat proaktif.
Salah satu yang strategi kita lakukan adalah kita akan melakukan biosecurity.
Atau disinfeksi untuk lingkungannya.
Ketua Rukun Warga 05 Nurus Sobah mengatakan lega.
Bahwa kematian puluhan kucing di wilayahnya bukan disebabkan oleh racun.
Menurutnya, jumlah kucing yang mati hingga 14 Juli menjadi 26 ekor dari 8 RT yang melapor.
Untuk melakukan pencegahan kematian kucing lebih lanjut,
Kementerian Pertanian bersama Dinas KPKP menggelar pemberian vitamin dan obat cacing gratis.
Di kantor RT 12 kepada kucing yang ada di wilayah RW.

Pemberian vitamin dan imunisasi. Insya Allah hari Senin.
pemberian vitamin dan obat cacing gratis di kantor rt dua belas kepada kucing yang ada di wilayah rw lima suntar agung
Sterilisasi gitu.
Hari Senin besok harapannya kucing-kucing tambah terpantau, tambah sehat.
Semakin membuat masyarakat tenang.
Dan hari ini sore insya Allah lanjut ada kegiatan penyemprotan cairan disinfektan.
ke masyarakat yang ada di wilayah rw lima suntar agung
Warga pun antusias membawa kucing mereka dalam pemberian vitamin dan obat cacing gratis tersebut.
Terdapat 124 ekor kucing yang diberi vitamin dan obat cacing dari 71 pendaftar.
Petugas juga melakukan rapid test kepada kucing.
Yang dilaporkan pemiliknya sedang dalam kondisi sakit.
Hal itu guna mengetahui apakah berpotensi terjangkit virus FIP.
Yayah menjadi warga yang seketika mendapati seekor kucing liar.
Mengalami kejang-kejang dan memboyongnya ke lokasi pemeriksaan.

Agak kaget sih, maksudnya kenapa gitu, sebabnya apa, entah karena wabah atau
Racun orang kan nggak tahu ya, masih pro kontra, masih baru dites, diambil sampelnya kan kemarin kan.
Makanya aku untuk mencegah, menjaga aja kucing aku pada aku sterilin, aku vaksinin di sini.
Rencananya kegiatan preventif akan dilakukan pada Senin 17 Juli mendatang.
Berupa pemberian vaksin rabies dan sterilisasi kucing jantan.
Untuk mengurangi populasi kucing di wilayah RW 05 Kelurahan Sunter Agung.
Kegiatan ini sekaligus mengimbau warga untuk menjadi pemilik hewan yang bertanggung jawab.
Seperti memberikan pakan dengan baik, menyediakan tempat yang bersih dan bebas dari rasa takut.
Serta mengendalikan populasinya. Desyari Tonang, Andra Anhar, Jakarta.